Keterlaluan kamu perlakuin mama seperti ini.
Kamu gak bisa seenaknya nyuruh mama keluar dari kamar ini.
Udah Dewi, sekarang juga kamu bawa Mama Retno keluar dari sini.
Dan Bibi, kamu beresin kamar ini.
Kamu ganti semua sarung bantal dan juga spray yang baru.
Karena saya nggak mau tidur di tempat tidur bekas orang lain.
Jadi mendingan kamu diam aja, Nisa.
Karena posisi aku lebih tinggi di rumah ini.
Kamu ingat kan?
Jadi kalau misalkan ada sedikit pun sikap kamu yang membuat aku tidak senang.
Aku tidak akan segan-segan membuat kamu angkat kaki dari rumah ini.
Reva, gak sepantasnya kamu berbuat seperti itu terhadap Mama Retno.
Dia itu omanya Abi.
Dia mama kandung Mas Bayu.
Harusnya kamu bisa menghargai dia.
Terus kamu siapa?
Siapa kamu untuk ngingetin aku?
Kamu itu cuma asisten rumah tangga.

Sebaiknya kamu jadi asisten rumah tangga yang baik dan nurut. Ngerti?
Sekarang juga kamu beresin kamarnya Mama Retno.
Karena kamar itu akan jadi
kamar itu akan jadi
kamar itu akan jadi
Aku
Reva.
kamar itu akan jadi
kamar itu akan jadi
kamar itu akan jadi
Apa maksud kamu dengan semua ini?
Wakil dari kantorku.
Kok kamu udah di sini sih, masih siang begini?
Aku juga nggak inget loh kalau wakil dari kantor itu izin sama aku.
Aku tuh bener-bener gak habis pikir sama kamu, Reva.
Sandiwara apa lagi yang kamu mainin sekarang?
Itu emang kenyataan, Bobby.
Kamu gak usah bohong di depan aku.
Aku udah tahu banget sikap Bayu gimana ke kamu dari dulu.
Dia selalu nolak kamu, Reva.
Jadi nggak mungkin kalau kamu tuh ibu kandungnya Abi.
Terserah kalau kamu gak percaya.
Lakuin apa pun yang kamu mau.
Apa benar itu dari Bayu?
Ya udah, mau gimana lagi?
Kamu beresin aja kamar mama.
Saya males berantem sama Reva.
Kamu itu kan posisinya sama dengan Mas Bayu.
Sama-sama anak Mama Retno juga.
Seharusnya kamu bisa untuk memperjuangkan mama agar dia bisa bertahan di kamar ini.
Kamu bisa diem gak sih?
Saya tahu kok apa yang harus saya lakukan.
Lebih baik sekarang kamu pindahin mama ke kamar yang lain.
Gak usah ngajarin saya.
Jangan pernah sekali-sekali kamu membicarakan masalah Bayu.
Ataupun masalah Abi.
Tapi aku harus tahu kebenarannya, Reva.
Ya, ini kebenarannya, Bobby.
Aku ibu kandung dari Abi.
Jadi jangan pernah kamu tanya macam-macam lagi.
Dan kamu harus ingat.
Siapa aku sekarang?
Mau gak mau kita harus turutin dulu kemauannya Reva.
Mau gak mau mama harus pindah kamar dulu.
Reva itu kurang ajar.
Mama gak mau pindah dari kamar ini.
Ini kenapa kamarnya masih kayak gini sih?
Kamu kenapa beresin kamar kayak gini aja lelet banget?
Itu barang saya aja belum kamu masukin ke lemari kan?
Masih ada Bu Retno.
Kamu tuh gak usah ngurusin Mama Retno.
Sekarang juga kamu bawa Mama Retno keluar karena aku capek.
Aku mau istirahat.
Keterlaluan kamu perlakuin mama seperti ini.
Kamu gak bisa seenaknya nyuruh mama keluar dari kamar ini.
Udah Dewi, sekarang juga kamu bawa Mama Retno keluar dari sini.
Kamu beresin kamar ini.
Kamu ganti semua sarung bantal dan juga spray yang baru.
Karena saya nggak mau tidur di tempat tidur bekas orang lain.
Reva ibu kandung Abi? Apa mungkin?
Kamu itu gak bisa tinggal diem, Mas.
Kamu harus berbuat sesuatu.
Kalau kamu biarin Reva berkuasa, yang ada harta keluarga kita akan habis.
Terus sekarang kamu mau ngapain?
Kok malah bengong sih aku tanya?
Mikirin apa sih?
Ini aku lagi mikir ya soal ini.
Kamu tegang deh.
Begitu tahu Reva itu ibu kandungnya Abi.
Sekarang siapa aja sih yang nyangka?
Kalau Abi ternyata anaknya Reva.
Aku gak nyangka aja.
Pokoknya kamu tenang aja.
Aku akan usahain Reva tidak ikut campur terlalu jauh dengan urusan kantor.